Seorang maling kambing Selasa siang babak belur dihajar massa usai tertangkap tangan oleh pemiliknya.
Nyawa pelaku selamat setelah diamankan seorang anggota TNI.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku mengincar kambing di pinggir jalan dan memasukkannya ke dalam mobil.
Pelaku pencurian kambing ini tak berkutik lagi saat ditangkap massa di pinggir jalan Desa Grati Pasuruan Selasa siang.
Pelaku adalah Eka, warga Pandaan ini dihajar masa usai tertangkap tangan oleh Koirun, pemilik kambing.
Nyawa Eka selamat setelah diamankan seorang anggota TNI yang kebetulan lewat.
Pelaku pencurian tersebut sebenarnya berjumlah 3 orang dengan membawa sebuah mobil.
Modusnya, satu pelaku berada di mobil, sementara dua pelaku lainnya bagian mengambil kambing di pinggir jalan.
Saat penangkapan, satu pelaku berhasil ditangkap sementara dua lainnya berhasil kabur.